Anak kita perempuan.
Dan dia cantik kayak kamu.
Kedua ya, Pak.
Bang nyari taksi lain aja ya.
Kenapa nggak bilang dari tadi sih?
Ya tarik gak sih?
Yaudah, kita naik taksi lain aja.
Saya pembantunya, Bu Bidan.
Maaf, Ibu tunggu di luar aja ya.
Bisa dihubungin dulu, Bu?
Sabar, Ibu, sabar ya.
Di belakang ada makanan.
Udah siang kita belum makan.
Mama sama Bu Mila mana?
Kalian tenang aja ya.
Papa bawa mie goreng 2 bungkus.
Nah, karena kita berempat,
Papa masak nasi dulu ya.
Anak kita perempuan.
Dan dia cantik kayak kamu.
Nih, pijitin dong kayak Ibra.
Selamat malam, Pak. Malam.
Bapak diminta segera menghubungi bagian administrasi.
Kira-kira biayanya berapa ya, Sus ya?
Lebih baik Bapak ke kasir saja.
Di sana ada semua rinciannya.
Terima kasih, Sus.
Kira-kira biayanya berapa ya?
Papa nggak usah khawatir.
Aku masih ada perhiasan kok.
Siapa tahu bisa nambahin biaya rumah sakit.
Insya Allah cukup ya, Pak ya.
Bo, bisa kita bicara sebentar, Bo?
Mbok, saya sangat senang, Mbok, karena Mbok mengabdi sama keluarga saya hampir 10 tahun.
Tapi kondisi saya sudah berubah, Mbok.
Perusahaan saya sudah bangkrut dan saya sudah jatuh miskin.
Jangankan untuk menggaji Embok.
Untuk membiayai keluarga saya saja, buat saya beratnya bukan main, Bu.
Jangan, Mbok, jangan.
Mbok tuh punya keluarga, punya tanggungan di kampung.
Saran saya sebaiknya Mbok cari majikan lain, Mbok, yang lebih baik dari saya.
Ini gaji Mbok. Masih ada kekurangan satu bulan. Saya janji.
Begitu saya dapat rezeki, saya akan lunasi.
Berat meninggalkan anak.
Anak, Pak. Saya juga berat, Bu. Anak.
sangat menaruh peluang masa kecityur
Pasti sangat berat.

Malam ini juga.

Aku.

Kenapa sih, Mbok? Kok nyium

Ma, Pominah di mana?
Loh, di belakang emang nggak ada?
Pah, kamu lihat Mbok Mina?
Waktu Papa kasih gajian buat dia,
Dia langsung pamitan karena dia kangen sama keluarganya.
Wah, aku mau ketemu Bu Mina dong.
Iya, aku juga.
Bu Sandranya mana?
Iya, anaknya lucu banget, Bu.
Lihat deh, Bu.
Selamat ya Bu atas kelahirannya.
Kami nggak bisa jenguk ibu di puskesmas.
Ya, jadi kami jenguknya di sini aja.
Lagi pula saya juga agak alergi tuh.
Kalau di puskesmas?
Justru kita berterima kasih sekali.
Kalau ibu-ibu mau datang ke sini.
Silahkan masuk sini.
Kita bawa popok perlengkapan bayi.
Bekas anak saya loh dulu.
Tapi masih bagus-bagus kok, Bu Sandra.
Daripada beli kan harganya mahal.
Mendingan dipakai buat belanja aja.
Anaknya juga dikasih makan yang bergizi loh, Bu.
Biar anaknya nggak kena gizi buruk.
Ibu-ibu, kami sudah belanja peralatan buat bayi seminggu yang lalu.
Ah, masa sih?
Iya, ada di dalam lemari.
Ibu tolong bawa kembali bawa-bawaannya.
Mungkin ada yang lebih membutuhkan.
Karena kami bukan fakir miskin.
Yaudah deh, kita permisi aja.
Pak, kamu tahu rasanya gimana dihina sama orang sedangkan saya ini lulusan luar negeri.
Sakit tau gak? Sakit sampai ke otak.
Aku gak bakalan duduk diem di rumah ini uncang-uncang kaki doang.
Aku bakalan cari kerjaan sesuai dengan ijazah. Iya.
Tunggu sampai Mary bisa ditinggal dulu, ya.
Dasar aja nih anak.
Mama sadar gak, Ma?
Mama jangan bicara seperti itu, Ma.
Ini kita semua dapat ujian dari Tuhan.
Udah deh, nih gendong.
Waalaikumsalam. Eh, anak-anak manis.
Saya doain semoga Bu Sandra cepat dapat kerja ya.
Kalian yang di sini nggak boleh pada bandel ya.
Nanti dimarahin sama Ibu Barkah.
Dan nggak boleh cengeng.
Yuk Nuh, kita berangkat sekolah.
Ayo anak-anak kita masuk.
selamat pagi pak
Pagi, Bu, bisa saya bantu?
Saya mau ngelamar kerjaan.
Maaf Bu, di sini tidak terima lowongan.
Oh, ya udah, makasih.
Ini cuma bisa melahirkan 5 orang anak.
Cuma bisa jadi ibu rumah tangga, nyuci, ngepel, masak, apalagi kegiatan lain gak ada.
Seharusnya Mama tuh bangga dan bersyukur karena kita banyak anak yang lucu-lucu.
Ini anugerah Tuhan, Ma.
Banyak orang yang kepingin punya anak, bahkan mereka sampai mengadopsi.
Terima kasih, Mister.
Kamu tahu nggak jabatan aku apa?
Kepala bagian keuangan.
Mulai besok, Papa ngurus rumah dan jaga anak-anak.
Selamat siang, ada yang bernama Bu Sandra?
Anda kami tahan karena terlibat pelarian Mr. Kim Jong.
saya mau melihat apa nama nama selamanya
Suatu saat semua akan terjadi.
Kau kan.